Dahulu kala, di pesisir Yalana, hiduplah seorang nelayan bernama Samson.
Dia tinggal bersama neneknya, Lona, di sebuah pondok kecil di tepi laut.
Samson adalah anak laki-laki yang peduli terhadap neneknya.
Oh, cucuku, anak sepertimu begitu langka.
Dan orang seperti nenek adalah anugerah.
Samson bekerja untuk kerajaan dan menangkap ikan terbesar untuk keluarga kerajaan.
Ikan besar lainnya, sempurna untuk pesta minggu yang mulia.
Samson memperoleh penghasilan yang baik.
Dia, seperti yang diajarkan oleh Nenek Lona, selalu berterima kasih kepada laut atas kesejahteraannya.
Laut yang indah itu menghapus kesedihan dan membawa kegembiraan.
Nenek Lona membiasakannya untuk menawarkan sepotong roti ke laut setiap pagi sebelum memulai harinya.
Nenek, aku tidak pernah bertanya mengapa kita menawarkan sepotong roti ke laut.
Ya, itu membawa keberuntungan dari makhluk laut.
Suatu hari, Samson selesai menangkap ikan raksasa yang sehat.
Hari ini adalah hari keberuntunganku.
Dua ekor ikan besar untuk keluarga raja sesuai permintaan.
aku senang membawanya ke laut
Aku senang membawa ikan ini ke kerajaan.
Samson kembali ke rumah.
Dia menyapa neneknya yang hari itu sedang tidak sehat.
Aku harap kau merasa lebih baik, Nenek.
Ya, Nak. Isi saja kendi airku sebelum kau pergi.
Tentu, aku akan pergi dan mengisinya.
Saat Samson memasuki dapur, dia tidak percaya apa yang dilihatnya.
Samson melihat wanita sedang memasak.
dia berkulit kacau
Dia berkulit kaca.
Dan berambut merah muda dengan mahkota rumput laut.
Matanya berkilau seperti laut.
Samson terpana oleh kecantikannya.
Tapi kemudian dia bertanya.
Nyonya, bolehkah aku tahu siapa kau?
Hai Samson, aku di sini untuk menjaga Nenek Lona saat kau tidak ada.
Bagaimana kau tahu namaku?
Aku tahu segalanya.
Dia pergi ke kamar Nenek Lona.
Nenek, ada seorang wanita menyiapkan makanan untukmu di rumah.
Oh, betapa manisnya dia. Berkat dirimu.
Nenek kenal dia?
Ya, dia adalah Alana, gadis dari laut.
Dia datang untuk membantu kita sebagai tanda terima kasih karena telah merawat laut.
Dia akan tinggal bersama kita.
Ini rebusan rumput laut segar untukmu.
Kau akan baik-baik saja.
Terima kasih, nak.
Iya, aku akan bersiap untuk pergi ke kerajaan.
Ya, semoga berhasil, sayang.
Tapi dia tidak pernah khawatir karena Alana tidak bermaksud jahat dan merawat nenek Lona dengan baik.
Mereka hidup dalam harmoni.
Segera, Samson dan Alana jatuh cinta.
Mereka selalu saling mendukung dalam segala.

Sekitar setahun kemudian, sesuatu yang malang terjadi di kerajaan itu.
Raja meninggal dan putranya adalah pewaris langsung tahta.
Tidak seperti ayahnya, pangeran itu sombong dan menyalahgunakan kekuasaannya.
Dia mengancam semua orang untuk memenuhi tuntutannya yang tidak realistis.
Tirai ini terlihat mengerikan. Mari kita ubah dan jadikan semuanya emas.
Seperti keinginanmu yang mulia.
Tapi pengrajin membutuhkan waktu.
Bulan untuk itu.
Sebulan, katakan padanya dia dibuang karena lamban.
Orang-orang tidak menyukainya, tapi takut untuk membicarakannya karena dia telah menyewa penyadap.
Siapa pun yang ketahuan menjelek-jelekannya akan dibuang.
Samson dan keluarganya tidak terpengaruh karena mereka tinggal jauh di tepi pantai.
Sampai suatu hari saat raja datang untuk berjalan-jalan di tepi pantai.
Aku merasa ingin membuat kalung untuk diriku.
Penjaga, coba kalian cari mutiara di laut.
Cuaca yang bagus. Tunggu sebentar.
Raja terganggu oleh Alana yang berada di tepi pantai menunggu Samson.
Raja terpesona oleh kecantikannya, dia langsung jatuh cinta.
Penjaga, kau tahu siapa dia?
Yang mulia, aku tidak tahu.
Kau tidak berguna. Aku akan mendekatinya.
Saat dia hendak pergi, Samson tiba dengan perahunya. Dia menyapa Alana.
Ini bukan hal yang disukai raja karena dia ingin menjadikan Alana istrinya.
Siapa pria mengerikan ini?
Nelayan kerajaan yang mulia, dia mendapatkan ikan terbaik untuk kita.
Katakan padanya untuk menemuiku.
Sesuai permintaan, Samson diantar oleh para bangsawan untuk menemui raja.
Jadi, kau adalah nelayan di balik pesta kami.
Iya, Yang Mulia.
Ya, aku punya permintaan.
Apa pun yang kau inginkan, Yang Mulia.
Apa saja ya. Bangun sebuah tenda di tepi pantai yang besar sehingga dapat menampung semua tentaraku dan masih punya separuh ruang yang kosong. Aku akan memberimu 2 hari.
semua orang diaudahkan
Semua orang di aula itu terkejut.
Jika kau tidak bisa, segera tinggalkan rumahmu.
Yang Mulia, sampai jumpa dalam 2 hari.
Bagaimana aku bisa membangun tenda yang sangat besar?
Samson duduk di tepi pantai. Alana memperhatikannya dan datang untuk berbicara dengannya.
Ada apa, cintaku?
Raja memintaku untuk membangun sebuah tenda besar yang dapat menampung semua prajuritnya dan masih setengah kosong.
Dia menginginkan ini dalam 2 hari.
Jangan khawatir, ini hanyalah pekerjaan kecil untukku.
Alana berdiri dan menjentikan jarinya. Dia membangun tenda seperti yang dijelaskan.
Apa? Kau seorang pesulap?
Apakah kau lupa bahwa aku adalah gadis dari laut? Sekarang mari kita tunggu raja.
Raja tiba di pantai. Ia heran karena Samson membangun tenda secepat itu.
Betapa konyolnya kau tidak membuat furnitur dan tempat tidur.
Selesaikan itu sebelum matahari terbit besok.
Raja berjalan pergi. Samson memberitahu Alana tentang hal itu.
Akan kupanggil elf laut. Mereka pengrajin furnitur terbaik. Akan mereka selesaikan dalam semalam.
Apa jadinya aku tanpamu, Alana?
Alana memanggil elf laut malam itu. Mereka membangun segalanya.
Keesokan paginya yang mengejutkan raja.
Tenda itu tampak sempurna. Itu membuatnya marah.
Kau manusia super, bawakan aku mutiara dari laut.
Haha, akan kupertimbangkan pembuanganmu jika kau membawakannya kepadaku besok.
Samson kembali ke rumah dan menangis.
Sudah kucoba segalanya, kali ini aku pasti akan dibuang.
Apa yang dia lakukan sekarang?
Dia menginginkan semua mutiara dari laut besok.
Perilakunya telah membuatku muak sekarang. Biarkan aku berurusan dengannya kali ini.
Keesokan paginya raja tiba.
Apakah Samson mengemasi tasnya untuk pergi? Hahaha.
Saat itu, seorang anak laki-laki datang.
Aku belum pernah melihatmu.
Aku hidup di bawah air.
Ya, aku seorang penyelam. Aku menjual mutiara terbaik di desa.
Kekayaan ada di depannya.
Ya, aku adalah raja desa ini dan laut ini milikku, begitu pula mutiaranya.
Iya, jadi bawa mutiara itu.
Baiklah, Yang Mulia.
Bocah itu melompat ke laut dan dengan cepat keluar dengan tas besar. Raja tidak sabar.
Haha, berikan kantung itu padaku.
Hanya ada rumput laut dan akhirnya satu tiram.
Ini dia. Hahaha.
Kau punya keberanian untuk mengerjai seorang raja?
Penjaga, lemparkan bocah ini ke penjara.
Sebelum para penjaga bisa menangkapnya, dia berubah bentuk menjadi Alana.
Hah? Itu kau?
Ya, aku di sini untuk memberimu pelajaran.
Raja yang paling kuat.
Hah, kau main-main.
Perilaku raja membuat marah Alana.
Dia menjentikan jarinya, ombak datang dan mengambil semua perhiasan raja.
Kau akan tetap seperti ini sekarang.
Semua kekayaanmu telah diambil.
Kau tidak punya uang dan kau harus mendapatkan segalanya.
Ah, tunggu sampai penjaga menangkapmu.
Penjaga, bawa dia ke penjara karena tidak menghormati raja.

Menjentikan jarinya dan menghapus ingatan para penjaga.
Mereka tidak mengenalinya.
Penjaga? Kau pikir kau siapa? Raja?
Aku adalah raja.
Dan aku sang putri.
Hidup dalam mimpimu, bodoh.
Yang mengejutkan raja.
Apa yang kau lakukan?
Kau tidak pernah bersyukur dengan yang kau miliki.
Sikap buruk terhadap orang-orang yang menghargai keluargamu.
Kau menimbulkan ancaman bagi kota.
Tidak bisa kubiarkan orang-orang menderita lagi.
Kau telah menghancurkan segalanya.
Maafkan aku karena menyalahgunakan kekuatan.
Aku senang memerintah orang-orang.
Tolong bawakan aku kembali perhiasan dan kekayaanku.
Kau dengar itu, penjaga?
Rajamu seharusnya baik padamu sekarang.
Minta maaf kepada Samson karena sangat mengganggunya.
Maaf untuk semuanya.
Aku merasa sangat lemah.
Saat itu, Samson datang dan berkata,
Aku merasa tidak enak.
Ayo kembalikan semuanya.
Alana mengembalikan semua kekayaannya.
Tapi bukan perhiasannya.
Kau akan mendapatkannya satu persatu.
Tiap kali kau menunjukkan kebaikan kepada rakyatmu.
Ya, tentu saja.
Aku akan menjadi orang yang lebih baik.
Aku akan baik dan murah hati.
Bagus, sekarang kau bisa pergi.
Terima kasih, terima kasih banyak.
Begitulah cara raja baru mempelajari kesalahannya.
Dan menjalankan kerajaan dengan baik.
Mengubah ketakutan orang menjadi kebahagiaan.
Dan tentang Alana dan Samson?
Mereka adalah pasangan yang tidak terpisahkan.
Mengapa kau membantuku, Alana?
Karena kau pria yang baik dan penyayang, Samson.
Kau pantas.
kau mencari kesalahan
Segalanya.
Raja tidak akan lagi berpikir.
Untuk menggunakan hak istimewanya melawan rakyat.
Kita tidak boleh menyalahgunakan kekuasaan kita.
Kita harus baik.
Dan hei, kebaikan membawamu jauh.
aku yang cara ini sakaluku
aku ingin beruang
aku ingin beruang denganmu
untuk lokasi kami
aku akan eventually memilih
tacit peace skin vanilla yang berulang alsim nodig
saya tidak tahu tentang nyata
atau leads yangnya
tapi ini semua gene

saat sekarang tiwaku lelaki saya